Terima kasih Anda masih bersama kami di After 10.
Diabetes atau kencing manis atau juga dikenal dengan kelebihan gula darah menjadi salah satu penyakit.
Yang tentunya bisa menyerang siapa saja, bahkan kita, Fani.
Betul, karena tidak pandang usia ya.
Di mana gaya hidup penduduk perkotaan yang tidak terkontrol dan serba praktis.
Menjadi salah satu faktor utama serangan diabetes.
Nah, makanan dengan kadar gula tinggi yang tentunya semakin beragam.
Tidak hanya mengundang diabetes, namun mampu menjemput penyakit komplikasi lainnya.
Seperti stroke, bahkan kematian.
Dari berbagai penelitian epidemiologis di Indonesia yang dilakukan pusat-pusat diabetes
Prevalensi diabetes pada penduduk usia 15 tahun ke atas.
Lebih besar pada penduduk di perkotaan dibanding daerah pedesaan.
Salah satu sumber gula yang lekat dengan kita adalah nasi.
Nasi masih menjadi makanan primadona orang Indonesia.
Tidak hanya nasi, di zaman serba inovatif dan praktis,
Banyak variasi makanan dengan kadar gula tinggi.
Sebagian besar konsumen bahkan
Hanya penasaran pada jenis menu baru dan viral.
Organisasi Kesehatan Dunia WHO mencatat,
Indonesia menduduki tempat keempat terbesar dengan penderita diabetes.
Setelah India, Tiongkok, dan Amerika Serikat.
Bahkan WHO memprediksi pada
akan ada dua puluh satu juta jiwa penduduk indonesia yang hidup dengan diabetes

Di Rumah Sakit Otak Nasional menyatakan diabetes mellitus dapat menjadi induk penyakit komplikasi.
Tidak ada yang salah dengan makanan pokok orang Indonesia.
Kadar gula di makanan pokok seperti nasi dan roti memang tergolong normal.
Hanya saja untuk menghindari diabetes,
Setiap individu harus mengontrol gaya hidup.
Terutama dalam mengonsumsi makanan.
Kalau masalah yang tipe 1 tadi.
Memang karena genetik biasanya mulai pada anak-anak.
Tapi kalau tipe 2 karena akumulasi dari pola hidup.
Biasanya semakin tua.
Pastinya kan pola hidup makin kelihatan.
DM tipe 2 itu biasa umur 40-50 baru kelihatan.
Makin ke sini karena aktivitas tadi yang banyak makan tapi kurang aktivitas.
Umur 20-30 mulai timbul gejala-gejala diabetes atau kencing manis.
Jadi kalau yang klasik kita bilang sebagai 3P.
Jadi dia lapar terus, haus terus.
Nah, biasanya kita ngeliat dari gejala itu.
Baru nanti kita periksa lab-labnya.
Apakah cocok dengan gejala diabetes yang lain.
Salah satu cara mengolah glukosa melalui lemak dan protein.
Adalah menggunakan metode ketofastosis.
Sederhananya, metode ini menitik beratkan pada puasa makan di pagi dan malam hari.
Meninggalkan nasi dan makanan mengandung gula murni.
Ketofastosis itu makan terakhir itu ditutup jam 8 malam.
Kemudian masuk ke jendela puasa yang tidak boleh memakan.
Makanan yang padat.
Tapi untuk minum air putih boleh.
Kopi boleh, teh boleh.
Tentu tanpa gula.
Sampai dengan jam 12 siang keesokan harinya.
Nah, di antara sebelum sampai jam 12.
Pagi hari boleh ngeteh.
Boleh minum air putih.
Setelah jam 12 lah baru nanti refill.
Makan makanan berat ya, yang real food.
Yang memang difokuskan kepada hewani.
Diabetes ibu dari segala penyakit.
Hingga tak sedikit berujung kematian.
International Diabetes Federation dan penelitian Lembaga Riset Kesehatan.
Berbasis di Universitas Manchester, Inggris mencatat,
Indonesia juga diprediksi mengalami potensi kerugian.
Hingga 71 triliun rupiah akibat penyakit tidak menular.
Dan kematian seperti diabetes.
Karena hilangnya produktivitas penderita di usia kerja.
Akankah Anda menjadi bagian dari mereka?